Petugas Penanganan Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU Kelurahan Pegangsaan 2.
Terseret arus banjir ketika motor yang dikendarainya terjatuh saat melintasi jembatan Kalibetik.
Di Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Selasa dini hari.
Ya, petugas dari Basarnas, pemadam kebakaran, dan petugas kebersihan dari Pemkot Jakarta Utara.
Yang melakukan pencarian dari Selasa pagi hingga Selasa sore belum berhasil menemukan korban.
Menjelang malam, pencarian dihentikan sementara dan dilanjutkan pada Rabu ini.
Proses pencarian korban yang terseret arus banjir saat melintas jembatan Kalibetik.
Rawasengon, Kelapa Gading, Jakarta Utara terus dilakukan.
Korban bernama Denis Ninometa adalah pekerja penanganan sarana dan prasarana umum.
Diketahui korban mengambil gambar untuk membuat laporan.
Setelah itu, korban mengendarai sepeda motornya dan melintas jembatan Betik saat arus kali sangat deras.
Korban kemudian terjatuh dengan kendaraannya dan terbawa arus.
Tadi pagi jam 5.30, korbannya itu memakai motor menyeberangi jembatan dan
Dia terseret arus di situ karena airnya sudah agak tinggi baru dia lewat.
Dan untuk sementara, karena waktu juga sudah mau malam, jadi kami menghentikan sementara pencarian.
Mungkin besok pagi baru dilanjutkan kembali.
Sementara itu di rumah korban terlihat sanak saudara sudah berkumpul menunggu jasad Denis ditemukan.
Kesedihan pun menyelimuti rumah duka.
Korban adalah tulang punggung keluarga dan mempunyai seorang anak berumur 4 tahun.
Serta istrinya sedang mengandung 6 bulan.
Keluarga berharap petugas dapat segera menemukan jasad korban.
Fakih Haitami, Jakarta.